Warga negara asing ditangkap Satgas Khusus Mabes Polri dalam penggerebekan penipuan online internasional di Surabaya pada Sabtu sore.
Tiga orang tersebut ditangkap dari empat rumah di perumahan Graha Family, Surabaya.
Satu persatu tersangka penipuan online skala internasional ini diturunkan dari bus polisi setelah ditangkap dari 4 rumah di kawasan perumahan Graha Family Surabaya.
Dari penggerebekan ini, sebanyak 93 orang ditangkap, yakni 92 orang warga negara Tiongkok dan Taiwan.
Sementara satu lagi adalah warga negara Indonesia yang berperan sebagai penyedia sarana.
Menurut tim Satgas Khusus Mabes Polri yang melakukan penggerbekan, para tersangka penipuan online ini bekerja sama secara berjaringan dan terorganisir dengan jaringan yang ada di Jakarta, Batam, dan Bali.
Tentunya kalau melihat dari peralatan ini semuanya, ini organized ya, ini organized crime, artinya sudah memang diatur.
Dan penggerebekan di Surabaya ini merupakan bagian dari penggerebekan secara bersama, yaitu yang di Bali, Jakarta, Surabaya, dan di Batam.
Sehingga mereka memiliki.
Organized crime juga dalam modus mereka juga sama.
Level 1 yang memprofiling para korban, dicari korbannya, diintip akunnya berapa dan sebagainya.
Kemudian diisukan bahwa mereka terlibat dalam suatu tindak pidana.
Setelah itu mereka mencoba melakukan pemerasan lah intinya gitu.
Nanti level 2-nya mereka akan berhubungan dengan para aparat hukum.
Nah, jadi mereka bermain peran sebagai ada yang polisi, jaksa dan sebagainya.
Mentransfer jumlah uang gitu.
Dengan iming-iming bahwa perkaranya itu akan di SK.
Dari penggerebekan, tim Satgas Khusus Mabes Polri menyita ratusan handphone dan uang jutaan rupiah.
Pihak kepolisian akan berkoordinasi dengan kepolisian Tiongkok serta imigrasi untuk melakukan pendataan para tersangka, termasuk izin tinggal.
Saat ini para tersangka diinapkan di Surabaya sebelum dibawa ke Jakarta.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Masih mengenai kasus cybercrime, di mana puluhan
Negara asing digerebek tim gabungan Polda Bali dan Kepolisian Tiongkok.
Di sebuah villa mewah di kawasan Kuta, Bali, Sabtu sore.
Sementara di waktu yang sama, Polda Metro Jaya melakukan penggerbekan sebuah rumah mewah.
Di kawasan Pondok Indah, Kemayoran Lama, Jakarta Selatan.
Ya, komplotan ini diduga terlibat kasus cybercrime yang melibatkan jaringan di Surabaya, Bali, dan juga Jakarta.
Sebuah villa mewah di Jalan Puri Bendesa, Kuta Selatan, Bandung, Bali.
yang dihuni dua puluh delapan orang
Warga negara asing digerebek petugas Direskrimsus Polda Bali bersama polisi Tiongkok.
Para warga negara asing ini diduga terlibat kasus cybercrime yang melibatkan jaringan di Tiongkok dan Indonesia.
Penggerebekan ini juga sempat mengejutkan warga sekitar yang sebagian besar merupakan penghuni villa yang disewa warga negara asing lainnya.
Kita dikasih info oleh dari aparat ke lingkungan bahwa ada penggerebekan di sini, langsung kita dijemput ke rumah.
Artinya diajak untuk di sini menyaksikan ada.
Kalau villa-villa ini sudah tertutup dia.
Kita pun di sini sudah adakan sidak, sidak penduduk, penertiban penduduk.
Tapi karena tertutup, mustahil kita harus sampai dobrak segala macam.
Dari 28 warga asing ini diketahui 18 warga Tiongkok dan 10 lainnya warga Taiwan.
Petugas juga mengamankan 3 orang WNI yang diduga membantu para warga asing tersebut.
Sementara terkait jaringan yang sama,
Polda Metro Jaya melakukan penggerbekan sebuah rumah mewah di kawasan Pondok Indah Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Sabtu sore.
Dari penggerebekan ini, 27 warga negara Tiongkok diamankan beserta sejumlah barang bukti.
Hingga saat ini pihak kepolisian masih melakukan pengejaran terhadap beberapa orang yang melarikan diri.